32 penumpang selamat, 3 penumpang ditemukan meninggal dunia dan 2 penumpang lainnya hilang.
Dalam peristiwa kandasnya kapal Berkah Ilahi 1 di perairan Desa Ngelu, Kecamatan Lambu, Kabupaten Bima, Nusa Tenggara Barat pada hari Minggu kemarin.
Kapal kayu yang berangkat dari Sumba, Nusa Tenggara Timur kandas akibat dihantam gelombang besar.
Saat kapal mulai tenggelam, sebagian penumpang memberanikan diri terjun ke laut.
Namun demikian pada Senin sore tim SAR berhasil menemukan satu jasad.
Yang merupakan korban kandasnya kapal Berkah Ilahi sehingga masih ada dua korban yang masih dalam pencarian.
Air yang di dalam kapal dipompa keluar, maka terlihatlah almarhumah atau Fadlun berada di posisi berada di dalam kapal.
Masih tinggal berapa lagi yang belum?
Korban yang belum ditemukan masih ada dua.
Dan total korban yang diketahui.
Meninggal 3 berarti 5 semua.